Kau membuatku berantakan.
Kau membuatku tak karuan.
Kau membuat ku tak berdaya.
Kau menolakku, acuhkan diriku.
Bagaimana caranya untuk
Meruntuhkan kerasnya hatimu.
Ku sadari ku tak sempurna.
Ku tak seperti yang kau inginkan.
Semua. Kau hancurkan aku.
Tak sadarkah kau telah menyakitiku?
Cinta ini membunuhku.
Bagaimana caranya untuk.
Meruntuhkan kerasnya hatimu.
You.
Ku sadari ku tak sempurna.
Ku tak seperti yang kau inginkan.
Tak sadar.
Sudah siap untuk memilih di tahun 2024?
Sudah siap ya?
Jangan sampai salah pilih ya teman-teman ya.
Jangan sampai nanti pas milih nggak taunya malah membuat kita semakin bersedih ya.
Seperti lagu ini.
Jadi aku pengen dengerin suara kalian semua yang paling keras.
Suarakan semua masalah hati kalian.
Nyanyikan lagu ini dengan penuh perasaan, siap ya?
Kau hancurkan aku.
dengan cinta aku
Sekali lagi ya, tapi lebih pakai
selama hati ini menyebihkan ku
Boleh ya? Yuk. Kau hancur.
Aku.
La.
Hati ini meyakin kamu.
Cinta ini.
Lelah hati ini meyakinkanmu.
Cinta ini membunuh.